Saudara, polisi telah mendapat hasil otopsi istri yang dibunuh dan dikubur oleh suaminya di dalam rumah di Makassar, Sulawesi Selatan.
Hasil otopsi menunjukkan terdapat luka retak di bagian atas kepala dan wajah.
Hasil otopsi tim forensik Rumah Sakit Bhayangkara Makassar terhadap jasad korban yang merupakan istri pelaku.
Menunjukkan terdapat dua luka retakan di bagian tengkorak korban, yakni di bagian atas kepala dan wajah.
Hal ini sesuai dengan pengakuan pelaku yang telah menganiaya korban menggunakan kayu ke arah kepala dan wajah.
Akibat perbuatannya, pelaku terancam hukuman mati.
Daripada kedokteran forensik terdapat ada beberapa hasil di tulang.
Ataupun di tengkorak daripada korban bahwa ada retakan, yaitu di bagian muka dan di bagian atas kepala.
Nah, ini identik dengan hasil pemeriksaan atau pengakuan daripada pelaku.
Yang di mana pelaku pada saat melakukan penganiayaan itu menggunakan kayu dan dipukulkan di bagian muka dan juga di.